Antisipasi peredaran makanan yang mengandung zat berbahaya.
BPOM Surabaya, dan Disperindag Kota Malang.
Menggelar sidak di arena bazar dan supermarket.
Hasilnya, banyak makanan dan minuman yang ditemukan mengandung zat berbahaya.
Dan dalam kondisi kemasan rusak.
Maraknya peredaran makanan takjil yang diduga mengandung zat berbahaya.
Membuat Balai Pengawasan Obat dan Makanan atau BPOM Surabaya turun ke lapangan.
Selasa sore, petugas mendatangi stand-stand makanan yang berada di Bazar Ramadan Masjid Agung Surabaya.
Dan dilakukan uji laboratorium di lapangan.
Uji ini sengaja dilakukan untuk mengetahui kandungan zat berbahaya.
Seperti halnya formalin dan boraks pada makanan takjil yang dijual selama bulan Ramadan ini.
Dari uji lab ini, beberapa contoh makanan diambil petugas.
Misalnya mie, pentol, kolang kaling, cau, puding, kerupuk rambak, dan beberapa makanan lainnya.
Petugas menemukan zat formalin dan borak pada beberapa makanan seperti kerupuk rambak.
Mie, dan juga pentol bakso.
Sidak juga dilakukan petugas gabungan Dinas Perdagangan, Dinas Pertanian, dan Satpol PP Malang.
Petugas melakukan sidak di sebuah pasar modern di kawasan Singosari, Malang.
Hasilnya, di supermarket ini petugas menemukan apel impor yang mengandung pestisida.
Apel ini dipastikan mengandung pestisida usai dilakukan pengujian menggunakan residu pestisida.
Selanjutnya petugas membawa apel ini untuk diteliti kadar pestisidanya.
Apabila hasil penelitian di atas batas normal, maka akan dilakukan penindakan larangan impor.
Selain apel mengandung pestisida, petugas juga menemukan kemasan makanan rusak dan kosmetik tidak berizin.
Untuk sementara kita akan bawa sampling ini ke laboratorium.
Cek dulu sampai seberapa kandungan residu pestisidanya.
Kalau masih di bawah ambang yang diperbolehkan, berarti masih tidak perlu dilakukan penindakan.
Menanggapi hasil sidak ini, pengelola berdalih ada kelalaian pegawai supermarket yang tidak mampu memeriksa satu persatu barang yang didisplay.
Liputan, Jawa Timur.